Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati rekan-rekan media.
Malam ini saya akan menyampaikan rilis terkait dengan.
Perkembangan dari berita yang mungkin juga rekan-rekan semuanya.
Sudah mengetahui bahwa sekitar pukul 16.30 tadi.
Telah kita lakukan tindakan tegas.
Terhadap pelaku teror yang mencoba melakukan aksi di Mabes Polri.
Adapun kronologisnya.
Kurang lebih jam 16.30 tadi ada seorang wanita.
Yang berjalan masuk dari pintu belakang.
Kemudian yang bersangkutan kemudian mengarah.
Ke pos gerbang utama yang ada di Mabes Polri.
Yang bersangkutan kemudian menanyakan.
Di mana keberadaan kantor pos.
Dan kemudian diberikan pelayanan oleh anggota.
Dan ditunjukkan arah kantor pos tersebut.
Kemudian wanita tersebut.
Meninggalkan pos tersebut.
Namun kemudian yang bersangkutan kembali.
Dan kemudian melakukan penyerangan terhadap anggota.
Yang ada di pos jaga dengan melakukan penembakan.
Sebanyak 6 kali.
Dua kali tembakan kepada anggota yang ada di dalam pos.
Dua kali yang ada di luar.
Terhadap.
aldah contradata dan
Kemudian dari hasil.
Yang bersangkutan bernama.
Umur 25 tahun, alamat di Jalan Lapangan Tembak, Kelapa II Wetan, Kecamatan Ciracas, Kota Jakarta Timur.
Kemudian kita cek berdasarkan identifikasi sidik jari dan face recognition, ternyata memang identitasnya sesuai.
Kemudian dari hasil profiling terhadap yang bersangkutan, maka yang bersangkutan ini adalah tersangka atau pelaku lone wolf yang berideologi radikal ISIS.
Yang dibuktikan dengan.
Postingan yang bersangkutan di sosial media.
Tersangka ini mantan mahasiswa di salah satu kampus dan drop out pada saat di semester 5.
Kemudian dari hasil pendalaman dan penggeledahan kita dapatkan beberapa temuan.
Terkait dengan barang yang dibawa, mungkin rekan-rekan tadi lihat yang bersangkutan membawa map kuning.
Di dalamnya ada amplop bertuliskan kata-kata tertentu.
Kemudian juga yang bersangkutan memiliki Instagram yang baru dibuat ataupun diposting.
21 jam yang lalu, di mana di dalamnya ada bendera ISIS.
Dan ada tulisan terkait dengan masalah bagaimana perjuangan jihad.
Kita temukan juga pada saat penggeledahan di rumahnya surat wasiat dan ada kata-kata di WA group keluarga bahwa yang bersangkutan.
Saya sudah perintahkan.
Kepada Kadensus untuk.
Mendalami dan mengusut tuntas.
Jaringan yang terkait dengan.
Oleh karena itu,
Dalam kesempatan ini.
Saya sampaikan kepada
Seluruh anggota untuk tetap memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Namun demikian, tingkatkan kewaspadaan, tingkatkan sistem pengamanan.
Baik di markas komando maupun pada saat melaksanakan tugas di lapangan.
Jadi kami minta untuk rekan-rekan seluruhnya tetap memberikan pelayanan total kepada masyarakat.
Kemudian saya sampaikan juga bahwa sampai hari ini terkait dengan pengungkapan bom yang kita lakukan.
Kejadian bom di Makassar sampai dengan hari ini sudah kita amankan 13 orang.
Di mana satu orang atas inisial W adalah pelaku otak pengerakit bom.
Ini sudah kita amankan.
Kemudian di Jakarta sendiri saat ini sudah kita amankan 5 dan di Bima 5 juga.
Sehingga total sampai hari ini ada 23 orang.
Dari tiga tempat tersebut.
Dan ini akan terus kita kembangkan dan kita usut sampai tuntas.
Mungkin demikian sementara yang bisa kita sampaikan.
Dan nanti untuk perkembangannya akan kita informasikan lebih lanjut.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.